Dua kejadian teror pada bulan ini menunjukkan kaum milenial menjadi sasaran empuk indoktrinasi terorisme.
Pola rekrutmen saat ini berkembang menjadi lebih terbuka menggunakan ruang publik seperti sekolah, kampus, perkumpulan kegiatan-kegiatan keagamaan hingga media sosial.
Untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami Kepala Badan Intelijen Negara RI periode 2015.
Ada Pak Sutyoso dan Mas Rituan Habib, Direktur The Indonesia Intelligence Institute.
Halo, selamat malam Pak Sutioso, Mas Ridwan.
Saya ke Bang Yos dulu. Ya, Bang Yos.
Apa komentar Bang Yos soal aksi terorisme yang dilancarkan oleh ZA kemarin di Mabes Polri?
Saya mengamati ya dari rekaman di televisi tentunya ya.
Aksi Makassar maupun yang terakhir kemarin Mabes.
Polri itu mengesankan bahwa pelaku ini sangat amatiran.
Karena begini, ciri serangan teroris yang profesional itu adalah dilakukan secara mendadak ya.
Mendadak dalam arti kita nggak sangka gitu.
Kita ini semuanya termasuk aparat.
Karena dia sangat merahasiakan.
Hari H jam J-nya itu dipersiapkan.
Lalu serangan itu juga.
Cepat, singkat dan dahsyat gitu.
Tapi dalam arti kata mengejutkan gitu.
Dan selalu menimbulkan dampak yang sangat mengerikan.
Sebagainya itu banyak yang tewas.
Lalu kerusakan-kerusakan yang begitu hebat gitu kan.
Itulah yang biasa dilakukan di Suriah, di Afghanistan.
Juga di Indonesia itu bom Bali.
Yang mengebom Marriott.
Itu tipe yang profesional itu.
Jadi kalau yang kemarin, apalagi yang Polri.
Ya, yang pertama dia bisa masuk dengan pakaian dia pakai jilbab gitu.
Itu sudah ciri-ciri yang harus dicurigai sebenarnya oleh aparat.
Karena itu sayang sekali kalau bisa sampai masuk ke halaman Mabes itu.
Ya, ini perlu dievaluasi memang.
Biasanya kalau profesional dia akan menyamar misalnya sebagai PNS.
Polri gitu kan.
Itu dari tersamar.
Setelah dia bisa masuk juga gayanya itu aneh aja.
Jalan sana, jalan sini.
Tercover apa pun ya di medan yang sangat terbuka gitu.
Sehingga mudah sekali dilumpuhkan, itu yang terjadi. Gitu.
Jadi itu sudah.
Tapi dari dua aksi itu ada kesamaannya gitu.
Di mana kesamaannya?
Kesamaannya memberikan kesan.
Bahwa para pelaku ini hanya ingin cepat mati.
Saya kira itu adalah hasil indoktrinasi para teroris yang sudah dalam masuk.
Bahwa ya kalau mati dengan melakukan kegiatan seperti itu mati syahid gitu.
Dan di sana hidup dengan segala kecukupan. Kira-kira terbiusnya seperti itu. Gitu.
Jadi kesamaannya itu di situ gitu.
Nah, ini biasanya para pelaku seperti
Itu terobsesi dari narasi-narasi yang dibuat oleh para teroris ya.
Yang tentunya yang senior kan.
Baik melalui ceramah-ceramah maupun melalui medsos sekarang ini gitu.
Nah, itulah hasilnya gitu.
Dan biasanya juga kenapa milenial yang jadi sasaran?
Karena milenial ini kan masih semangat ya.
Lalu di sininya itu masih labil.
Masih bisa diisi oleh doktrin-doktrin yang bisa membius dia.
Saya kira kayak begitu kan.
Nah, ini makanya milenial menjadi sasaran. Gitu. Nah,
Sementara kesan saya seperti itu ya.
Bang Yos berkomentar bahwa kejadian kemarin dilakukan oleh teroris atau pelaku teror yang tidak profesional.
Kalau saya ke Mas Ridwan.
Mas Ridwan sebagai peneliti soal terorisme.
Apakah Anda setuju dari penelitian?
Yang Anda lakukan bahwa ini dilakukan oleh orang yang tidak profesional.
Tapi kita tahu juga faktanya bahwa pelaku teror ZA ini membawa senjata.
Apakah ada perbedaan antara gaya teror mungkin JAD atau yang berafiliasi dengan ISIS dengan kelompok teror sebelumnya?
Ya, memang perbedaannya nyata ya.
Dea ya. Kalau di era Jamaah Islamiyah.
Bagaimana dikatakan Jenderal Sutiyoso.
Tadi, semuanya di planning dengan baik.
Ada siapa yang membeli bahan peledak.
Siapa yang mencari safe house.
Siapa yang mencari mobil.
Dan seterusnya itu di planning dengan baik.
Sementara di era ISIS 2015 ke atas.
Mereka menggunakan sistem yang disebut dengan franchising teror.
Yang penting adalah ideologinya disebar.
Semaksimal mungkin dengan berbagai channel.
Dan tidak peduli siapa pun.
Tidak harus kenal.
Asalkan dia percaya dengan ideologi itu.
Maka dia boleh melakukan aksinya.
Ini yang disebut dengan sistem franchising teror.
Dalam teori kontra intelijen.
Ini sekarang sedang dipelajari.
Ini yang sedang jadi paradigma utama.
Yang harus kita hadapi.
Dengan sistem seperti ini.
Komunitas intelijen menjadi lebih sulit mendeteksi.
Kalau dulu di era mungkin Jenderal Sutiyoso masih aktif.
Dengan melakukan penggalangan.
Kita bisa tahu sel itu bergerak ke mana.
Siapa leadernya, bisa didetek.
Dengan media sosial.
Siapa pun bisa mempelajarinya.
Tidak perlu berkenalan dengan orang atau tokoh yang sentral.
Yang kemudian diamati.
Mereka bisa mempelajari itu secara mandiri.
Kita ingat kasus misalnya Dita dan Siska.
Itu adalah dua milenial.
yang pada dua ribu sembilan belas
Mereka melakukan penyerangan di Makobrimob.
Karena simpati dengan kasus kerusuhan Makobrimob.
Yang ada napi teroris menyerang polisi itu.
Dia terbang jauh-jauh dari Jawa Tengah.
Dengan niat untuk menusuk polisi.
Tidak ada yang memerintahkan.
Tetapi karena dia simpati.
Dia membaca media sosial kelompok ini.
Dia membaca narasinya.
Lalu kemudian tergerak untuk itu.
Dua anak ini sekarang sedang menjalani proses deradikalisasi oleh BNPT.
Mungkin kapan-kapan CNN juga bisa mengundang.
Untuk bisa didengar langsung.
Bagaimana mereka mulai terradikalisasi.
Inilah tantangan yang menurut saya.
Jauh lebih sulit bagi adik adik komunitas intelijen muda hari ini.
Dibandingkan di era waktu Jenderal Sutiyoso masih aktif.
Karena pola pergeseran terorismenya berbeda sekali.
Pola pergeseran terorismenya begitu terasa.
Tadi Mas Ridwan Habib menyatakan seperti itu.
Kalau Bang Yos sendiri ini kan bertugas sebagai Kepala BIN RI.
Apakah tantangan ini semakin berat kalau Bang Yos prediksi?
Baik, Bang Yos.
Apakah bisa jelas mendengar suara saya?
Bang Yos tadi.
Tadi Mas Ridwan menyebutkan bahwa sekarang tantangannya.
Ketika kita harus meringkus pelaku teror ini jauh lebih sulit.
Karena indoktrinasinya begitu kencang.
Ada franchising teror yang tadi disebutkan.
Kalau dari Bang Yos sendiri sebagai Kepala BIN 2015 hingga 2016.
Apakah memang sesulit itu untuk bisa mengurangi potensi keterlibatan anak muda dalam melakukan teror?
Ya, kalau dulu itu penggunaan medsos itu belum seintens sekarang ya.
Belum bisa intens sekarang.
Kalau sekarang itu intens.
Dan memang ya para teroris ini, apalagi yang profesional itu ya.
Saat dia itu merencanakan ya.
Mereka berkomunikasi satu sama lain bisa kita deteksi.
Tapi pada saat hari H melakukan aksi.
Di mana dan kapan, mereka nggak hubungan lagi ya.
Mereka biasanya ketemu face to face.
Itu kesulitannya di situ.
Memang yang kita harus waspadai adalah kenapa sih kok pakai perempuan misalnya umumnya.
Jadi karena perempuan ini kan terkesan ya.
Orang lihat perempuan cepat gitu, anu kan.
Penuh kasih sayang.
Anti kekerasan gitu kan.
Jadi murni dia untuk kamuflase saja sebenarnya.
Untuk mengelabui kita.
Kalau laki-laki penampilan saudara gitu kita mungkin suruh apalagi jenggotan gitu.
Tapi kalau perempuan terkesan begitu.
Kenapa milenial yang saya katakan tadi?
Ya karena masih labil kan.
Mudah dimasukkan narasi-narasi yang membius dia gitu kan.
Udah hidup susah katanya.
Kalau serangan ini berhasil juga hebat.
Tapi kalau mati pun saya langsung ke surga.
Jadi terbius seperti itu orang.
Sehingga apa yang perlu kita lakukan sebenarnya?
Kita sekarang harus melakukan operasi namanya brainwash.
Harus bisa dilakukan oleh aparat intelijen Perancis.
Karena virus tadi harus di counter bahwa itu keliru.
Aksi teroris itu bukan termasuk surga.
Masuk neraka nanti kamu.
Gitu kan. Itu kan nggak mungkin bisa disampaikan oleh aparat intelijen.
Oleh aparat polisi atau TNI gitu.
Jadi oleh para ulama yang harus kapasitas.
Dan saya juga sebenarnya.
Ingin media itu ada partisipasi gitu.
Dalam konteks ini ya.
Dalam konteks demonstrasi itu.
Bahwa ceramah-ceramah agama itu.
Jangan itu-itu saja gitu kan.
Sekarang yang relevan itu mengangkat masalah terorisme.
Untuk mengatakan gitu kepada para milenial.
Masyarakat secara umum ini bahwa.
Aksi seperti itu adalah.
Itu alamatnya ke neraka, bukan ke surga gitu.
Nah, operasi seperti itu nggak pernah dilakukan.
Dan jaringan teroris itu tidak kecil.
Tetapi kalau dikalikan 270 juta.
Sudah banyak juga.
Umumnya adalah para simpatisan.
Simpatisan ISIS ya.
Ada yang sudah berhasil.
Bergabung di Suriah sana.
Ada yang tidak bisa.
Karena banyak kesulitan kan.
Masalah apa namanya.
Lalu kendala pemberangkatannya semakin sulit.
Kita tahu mereka pada bergabung.
Sekarang ini jumlahnya tidak sedikit.
Ada di tanah air.
Yang kedua yang paling berbahaya adalah.
Yang sudah dari Suriah.
Yang sudah hancur-hancuran sudah kalah.
Mereka pada pulang ke negara masing-masing.
Termasuk di Indonesia.
Dan mereka itu membawa anak, istri.
Dan anak-anak dia itu dari kecil.
Sudah terindoktrinasi secara kuat gitu.
Sekarang ada di.
Bermain-main sama anak kita gitu.
Nah, oleh karena itu.
Tidak mungkin kalau kita.
Dalam memerangi terorisme.
Sekalipun digabung TNI Polri.
Dan intelijen itu masih jauh dari.
Jumlah rakyat kita.
Padahal mereka tersebar di mana-mana.
Teroris baik yang lulusan Syria.
Yang punya kemampuan hebat ya.
Ya, udah terindoktrinasi secara kuat.
Sekarang ada di tengah-tengah kita.
Nah, ini juga menyangkut undang-undang kita yang sangat lemah.
Saya sudah cek itu negara-negara lain.
Undang-undang anti teroris itu paling lemah.
Gitu kan. Saya memberikan contoh.
Malaysia aja tetangga kita.
Kalau ada teroris pulang dari Suriah.
Itu langsung masuk penjara.
Udah di penjara, begitu keluar pun.
Masih dikasih peneng kakinya gitu.
Untuk dimonitor keberadaan dia di mana.
Karena undang-undang kita mengatakan.
Apa namanya, beraksi di orang lain.
Di negara lain.
Maka tidak bisa kena hukum kita.
Dan dia sekarang ini.
Telah melakukan mungkin kolaborasi ya.
Antara simpatisan yang belum sempat berangkat.
Yang sudah berangkat.
Jadi ini masalah serius maksud saya gitu, tidak bisa kita diam aja. Harus ada operasi.
Yang sistematis dan terencana dengan baik. Baik, baik. Kita akan bahas.
Soal operasi.
Yang terencana dengan.

Masih akan berbincang dengan Bang Yos.
Soal bagaimana penanganan terorisme di tanah air.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih melanjutkan dialog.
Bersama Kepala Badan Intelijen Negara RI,
Kita sudah mendengarkan komentar dari Bang Yos.
Soal bagaimana penanganan terorisme.
Di tanah air.
Dan perlu ada kerjasama yang sistematis.
Saya ke Mas Rituan.
Apakah Anda sejauh ini melihat bahwa pemerintah Indonesia
Sudah menyusun regulasi.
Dan juga melakukan implementasi.
Dari regulasi-regulasi tersebut.